Laga perdana kualifikasi Piala Dunia 2022 Doha, Qatar yang mempertemukan tim nasional Indonesia kontra Malaysia akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno Kamis 5 September.
Duel ini akan mendapatkan pengawalan ketat dari kepolisian.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan,
Sebanyak 11.000 personel Polri yang dibantu oleh TNI, Dinas Perhubungan, dan Satpol PP akan diterjunkan untuk mengamankan jalannya laga Indonesia kontra Malaysia.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan, supporter Malaysia yang dijadwalkan hadir sebanyak 350 orang akan dikawal dan dijemput menggunakan bus sejak turun dari pesawat di Bandara Soekarno-Hatta dan saat kembali pulang sesaat setelah pertandingan berakhir.